Kalau bisa ajak Haikal juga sama anak anak warrior lain.
Kita bakal makan enak-enak.
Soalnya gue mau ngerjain Adriana.
Tapi jangan ngajak si Alex ya.
Gue masih bete sama dia.
Gara gara dia ninggalin gue tuh kemarin.
Udah tau gue dikeroyok pakai ninggalin.
Ya udah terserah lo.
Yaudah, gue ke sana ya.
Motor gue belum balik juga.
Kalau tuh motor nggak balik-balik.
Bisa habis gue digebukin sama emak gue.
Ya udah bentar gue telepon Mondi dulu.
Lo tenang aja, Boy.
Gak usah khawatir.
Motornya Ian bakal kita balikin.
Asalkan kalian juga bisa bebasin teman-teman kita dari penjara.
Mon, gak segampang itu, Mon.
Gue gak punya kuasa apa-apa buat ngeluarin temen lu di penjara.
Gue gak mau tahu.
Gak ada tawar menawar, Boy.
Kita harus keluarin teman dia di penjara dulu baru dibalikin motor lo.
Gue minta tolong sama pengacara bokap gue dulu.
Siapa tahu dia bisa bantu, ya.
Tidak semudah itu mengeluarkan orang dari dalam penjara, Boy.
Iya, Pak, saya juga tahu, Pak. Cuman.
saya dan temen temen gue
Temen saya itu nggak ngerti soal hukum, Pak.
Sudah disidang belum?
Kalau belum disidang, masih ada kemungkinan.
Tapi kalau berkas itu sudah dilimpahkan ke pengadilan.
Gak bisa juga.
Emang ada jalan lain, Pak?
Kalau si pelapor mencabut laporannya atas penganiayaan itu.
Yang melaporkan tuh saya, Pak.
Dan teman-teman saya yang udah jadi korban.
Nah, kalau begitu.
Tergantung Boy dan teman-teman Boy.
Mau dicabut apa tidak?
Apa kita cabut aja laporan kita?
Tapi kalau laporannya dicabut.
Nanti yang ada kita ribut lagi, perang lagi.
Udah gitu gitu aja.
Ya gue juga mikirnya gitu.
Ya, kalau menurut Babe sih.
Mendingan jangan cabut dulu deh laporannya.
Oh ya udah deh, Be.
Kita nggak jadi cabut laporan kita deh, Be.
Kalau gitu mendingan lu bawa motor gue aja.
Tapi kalau misalkan nanti nyokap gue tahu ini bukan motor gue.
Ya, lu kan agak pinter.
Lah ngomongnya bilang motor lu udah dimodif kek.
Enggak deh, enggak deh.
Gue gak enak lo sama lu.
Nanti lo pakai apa?
Ya gak enak lah gua.
Gua naik motor, lu yang punya motor malah naik angkot.
Ya gak enak lo gua.
Gini aja udah.
Mendingan pakai aja lagi motor babe.
Gak usah, Be.
Santai aja sama Babe mah.
Be, makasih banyak ya, Be ya.
Dan lu bawa motor gue aja biar nyokap lu tuh gak marah lagi sama lo.
Oke deh.

Enak.
gak mau tau
gak mau tau
gak mau tau
gak mau tau
Lo mau ngapain lagi ke sini?
Gue udah gak ada urusan sama lo.
Lo harus balikin motor Ian.
Karena dengan cara kayak gini, kita semua bakal bisa damai.
Jadi lo ke sini cuma maksudnya nyariin motor itu doang?
Mending lu pulang deh.
Gue udah males ketemu sama lo.
Beda lah, Mak.
Kan abis Ian masukin bengkel.
Jadi Ian modif biar makin keren, Mak.
Laper nih, Mak.
Mak udah masak.
Iya dong. Makan, makan.
Mondi gak mau dengerin gue, Re.
Dia malah asik ngobrol sama ceweknya tuh.
Terus motornya Ian belum dibalikin juga sama Mondi.
Ya, bete juga sih.
Tapi mendingan kita nggak usah ambil pusing.
Kita keluar aja yuk, refreshing.
Adriana. Mau ke mana? Kepo. Yuk.
enemy yang di kita berhutang seperti bumi
dia nyaris denganelu
nyaris dengan dia yang sejujurnya
bisa merusak benda técque
kalau kita bajie delapan belas tahun dari haditnya

Sekarang gini ya.
Ngapain gue cemburu?
Nggak ada artinya juga kan sekarang.
Toh sekarang kita udah tahu.
Siapa cewek yang dikejar sama Boy sampai dia harus pindah ke sekolah kita?
Ah, belum tentu juga, Re.
Udah lo tenang.
Kalau masalah itu ntar gue yang tanyain.
Dan kalau ada apa-apa kita ya suka curhat-curhatan lah.
Lo jangan gila deh.
Pasti yang ada boy ngira gue yang nyuruh lo.
Nanti Boy kegeeran lagi.
Dia pikir gue suka sama dia.
Eh, nggak kena. Gue.
Pakai helm. Ih, udah nyebelin.
Eh, mendingan sekarang kita jangan ngebahas soal boy, jangan ngebahas soal cowok.
Kita kan di sini mau makan, mau santai-santai.
Tapi lo traktirin ya.
Nyebelin banget sih lo.
Yaudah, gue pesan dulu ya.
Tau kan kesukaan gue apa?
Orangnya belum datang juga ya.
Belum deh kayaknya.
Gue harus gimana dong nanti?
Gini aja deh, Angel.
Nanti lu ngumpet di sebelah sana ya.
Dan kalau misalnya Adriana udah nyampe.
Nanti gue bakal kasih kode lu masuk ke sini.
Ya kodenya mungkin pegang telinga atau apa ya.
Kalau seandainya lo emang mau total ngerjain Adriana.
Kenapa gak lo ajak aja temen-temen lo?
Biar rame, ya kan?
Oh iya, bentar, bentar, bentar.
Siapa sih ini?
Ih, lagi asik-asik main juga.
Ian, hari ini lo bisa datang ke kapal resto gak?
Kalau bisa ajak Haikal juga sama anak anak warrior lain.
Pokoknya hari ini kita bakal makan enak enak.
Soalnya gue mau ngerjain Adriana.
Tapi jangan ngajak si Alex ya.
Gue masih bete sama dia gara gara dia ninggalin gue tuh kemarin.
Udah tau gue dikeroyok pakai ninggalin.
Ya udah terserah lo.
Oke deh, gua rapi-rapi dulu. Oke.
Yaudah, gue ke sana ya.